Kita masuk ke informasi yang pertama, dua orang penerjun dari Angkatan Udara jatuh ketika melakukan gladi bersih hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ke-70.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pagi tadi.
Kedua penerjun jatuh karena parasut tidak mengembang, satu korban jatuh menimpa rumah dan seorang penerjun jatuh di landasan.
Kedua penerjun tewas dan kini berada di Rumah Sakit Pusat Angkatan Udara. Ya, dikutip dari Twitter resmi TNI AU, ucapan duka cita diucapkan TNI AU.